Ya, kami telah merangkum beberapa pertanyaan warganet seputar merawat kesehatan gigi di
Masa pandemi COVID-19 dalam segmen Tanya Dokter. Dan sudah bergabung melalui sambungan Zoom, Citra.
Kusumasari, dokter gigi spesialis konservasi gigi. Selamat sore Dokter Citra, langsung saja.
Kita sapa. Apa kabar, dokter? Baik, Mbak Fani. Dokter, alhamdulillah baik. Nah, dokter, ini kita
Langsung ke pertanyaan pertama ya. Dokter, pertanyaan pertama ini datang dari @aneh.
RFR. Untuk yang memakai kawat gigi ini kan harus kontrol minimal 1 bulan sekali.
Nah, dalam kondisi seperti ini apakah tetap sama atau malah seharusnya dihindari dulu?
Untuk pergi ke dokter gigi? Oke, pada prinsipnya tetap bisa dilakukan. Jadi
Selama tindakan kontrol ini tidak menimbulkan partikel yang bertebaran di udara.
Aerosol seperti scaling, pelepasan alat ortocekat, serta pengeburan gigi dengan
Kecepatan tinggi itu masih aman. Namun, jika perlu tindakan yang dapat menimbulkan aerosol, maka tetap
Dapat dilakukan, namun dengan menerapkan protokol COVID-19. Ini berlaku untuk semua tindakan.
Dokter gigi ya. Jadi dari segi pasien sebelum datang ke dokter gigi harus.

Ke dokter giginya.
Kalau suhu di bawah 30.
bcd dulu jika ternyata lebih dari

Dilakukan pengecekan suhu.
Lagi. Kemudian jangan lupa tetap
Pencucian tangan sesampainya di tempat praktek.
Setelah itu akan diminta.
Pasien akan diminta untuk mengisi.
Kuesioner yang berkaitan dengan COVID-19.
Kemudian dari segi
Dokter giginya dan perawat gigi.
Menggunakan alat pelindung diri.
Kemudian di ruang tunggu.
Juga diatur duduknya.
Harus dengan prinsip.
Pasien sebaiknya harus berkumur.
Dengan obat kumur yang mengandung.
Agen oksidatif. Misalnya.
Kemudian dokter gigi juga.
Harus menggunakan alat.
Penghisap air ludah berkekuatan tinggi.
Alat penghisap air.
Aerosol ekstraoral seperti itu.
Oke, baik. Dokter, ini pertanyaan.
Selanjutnya ya, langsung datang dari
Ini dokter, apakah ada gejala-gejala
Di bagian gigi yang menjadi
Tanda sudah terpapar virus COVID-19?
Terima kasih. Ini pertanyaan yang
Sangat menarik. Jadi sampai saat ini.
Yang menyebutkan mengenai gejala.
Klinis penyakit mulut akibat COVID-19.
Namun ada sebuah referensi.
Yang menemukan bahwa.
Manifestasi di dalam rongga mulut.
Penyakit sistemiknya. Jadi si
Pasien COVID ini memiliki.
Penyakit sistemik lain seperti.
Jantung, hipertensi, dan kelainan ginjal.
Nah, di dalam rongga mulut.
Pasien tersebut ditemukan.
Kandidiasis atau jamur.
Dan ada kelainan tekstur pada.
Permukaan lidahnya. Jadi.
Ini adalah manifestasi akibat penyakit.
Sistemiknya. Sementara ini.
Akibat COVID-19 belum.
Ditemukan. Jadi perlu penelitian lebih lanjut.
Oke, untuk sementara belum begitu ya.
Nah dokter, ini pertanyaan warganet.
Terakhir datang dari
@imnas0511. Permisi dok.
Di tengah pandemi COVID-19 saat ini.
Ketika geraham salah tumbuh nih dan nyeri,
Kita masih wajib ke dokter gigi nggak?
Atau ada penanganan sendiri yang bisa dilakukan?
Oke, jadi yang dapat
Dilakukan pertama kali di rumah adalah.
Dengan menghilangkan rasa nyerinya. Jadi.
Mungkin pasien dapat mengonsumsi.
Dulu obat pereda nyerinya.
Atau jika sampai menimbulkan.
Bengkak dapat mengonsumsi.
Namun, jika nyeri atau bengkaknya tidak berkurang.
Dalam 2 atau 3 hari.
Sebaiknya segera kunjungi dokter gigi.
Tentu saja dengan menerapkan protokol.
COVID-19 yang sudah saya sebutkan tadi.
Nah, Dokter Citra, ini kan.
Posisi Dr. Citra saat ini sedang berada
Di Tokyo, betul ya?
Ya, betul. Oke. Nah, ya, saya di Tokyo lagi.
Kalau di Tokyo ini saya baru ada informasi.
ini mungkin bukan pertanyaan dari warganya
tapi dari saya begitu karena hari kamis katanya pemerintah ini
Hari Kamis katanya pemerintah
Tokyo di sana baru saja menaikkan.
Nah ya, itu yang paling tinggi begitu. Situasinya boleh
Dijelaskan sedikit dokter di sana seperti apa?
Saat ini di Jepang? Oke, jadi.
Satu bulan terakhir ini.
Seluruh Jepang sebanyak 1.200 orang.
Per hari itu meningkat.
Kasus per hari. Padahal sebelumnya.
Sampai.
Satu atau 10.
Emergency level menjadi.
Level 4, tapi ini masih dalam.
Jadi kami sendiri di sini.
Masih normal, kegiatan kami masih normal.
Tapi dihimbau untuk
Tidak mengunjungi ruang publik.
Tidak pergi ke restoran.
Atau bar bersama teman-teman seperti itu.
Tapi sementara masih.
Seperti biasa kegiatan kami.
Oke, baik. Kita harapkan semoga dokter.
Citra sehat-sehat terus. Terima kasih.
Dr. Citra sudah bergabung bersama kami di
Tanya Dokter hari ini. Terima kasih, Mbak Fani. Oke.
Nah, untuk Anda yang masih memiliki
Pertanyaan terkait COVID-19, Anda bisa
Mengirimkan pertanyaan dengan mention akun.
Twitter kami di @cnniddaily.
Atau komentari unggahan kami di laman Instagram.
@cnnindonesia TV dengan.
Menambahkan tagar warganet kepo COVID-19.